Saya mau ngasih HP-nya Wulan.
Kok HP Wulan ada di kamu?
Iya, tadi kan pas Wulan mau tanding.
HP-nya dititip ke saya, Om.
Jadi dari tadi Wulan itu belum kembali?
Wulan ke mana ya?
Dia pergi sama Roman.
Biarkan aja dia di sini.
Sendalku putus, Pak.
Aku tak apa.
Tak tahu, Pak, kenapa perasaanku jadi nggak enak ya, Pak?
Aku jadi kepikiran Oman.
Ya, kalau begitu kau coba telepon lagi lah anak kau itu.
Bobby, kau lihat Oman di mana?
Ini aja saya mau balikin handphonenya Roman.
Ah, kenapa pula HP Roman ada pada kau?
Iya, jadi kan sebelum tim inti main.
Mereka kan pada nitip-nitipin barang ke saya.
Tadi sih Roman pergi izin.
Terus nggak balik-balik lagi sampai sekarang.
Nah, makanya itu saya balikinnya ke Om aja deh.
Tapi benar kau dari tadi tidak lihat Oman di mana?
Tahu di mana sekarang dia tuh.
Aduh, ke mana anak itu?
Ya sudahlah, kau tunggu saja di sini.
Aku carikan kau sendal jepit baru di warung.
Nanti kita tanya lagi sama teman-teman Roman yang lain ya.
Ya Allah, lindungi omanku ya Allah.
Di mana pun dia berada sekarang.
tuhan kenapa sih
tidak tidak ini kebonakan saya
Ponakan saya. Bukan.
Bukan, Pak, dia bohong. Dia penjahat.
Sial, mereka percaya omongan gadis ini.
Lebih baik aku pergi dari sini.
Daripada berurusan dengan polisi.
Woi, ular.
Ke mana?
Apa-apa.

teman saya ikutin bapak
Mas.
Terkena ranting pohon.
Ini apa?
Hentikan dulu pendarahannya ini.
Tadi kan Om ngeliat nih pertandingan volleynya.
Kamu akan lebih baik.
Kalau lebih banyak berlatih.
Oh ya, Devon.
Kamu lihat dia?
Nggak tahu Om, soalnya tadi Devon lagi fokus mau bertanding jadi nggak sempat mikirin Wulan.
Kok nggak diangkat ya?
Kok HP Wulan ada di kamu?
Iya, tadi kan pas Wulan mau tanding, HP-nya dititip ke saya, Om.
Jadi dari tadi Wulan itu belum kembali?
Wulan ke mana ya?
Apa jangan-jangan dia pergi sama Roman?
Enggak, tadi kan gue bingung tuh lo gak ikut turnamen.
Makanya gue ke sini mau nanya lo kenapa gak ikut.
Bela-belain hujan-hujanan, basah-basahan cuma mau nanya itu doang.
Gue gak ikut turnamen. Soalnya nyokap gue semalam kecelakaan, Sam.
Makanya gue harus ngejaga nyokap gue.
Ini gue juga cuma sebentar kok pulang ke rumah. Cuma mau ngambil baju nyokap gue doang.
Abis itu gue balik lagi ke rumah sakit.
Oh yaudah kalau gitu gue ikut.
Terus basah-basahan kayak gini.
Yaelah, ntar juga di jalan kering sih.
Mau masuk angin.
Emang kenapa?
Ih, dasar batu.
Mendingan lo pakai baju gue dulu aja.
ya gue juga sebelas dua belas kan

Lama banget sih.
Bang, jangan bang, cepetan bang. Roman, tahan, Roman, Roman. Ya Allah, darahnya banyak banget. Aku bukan.
Jangan tinggalin gue.
Supaya gue cepet minta maaf. Sempurna. Supaya
Tetaplah.
Hati-hati, Bang. Paman, Paman, tahan, Paman. Pendarahannya banyak sekali.
Langsung ke ruang operasi. Suster,
Panggil dokter bedah sekarang ya.
Ya baik dok. Siap dok. Luman.